Juru bicara Badan Pemenangan Pemilu Partai Persatuan Pembangunan Sandiaga Uno menyebut akan tetap all out mendukung Ganjar Pranowo.
Dan membesarkan partainya jika tidak terpilih menjadi calon wakil Presiden Ganjar.
Sandi mengaku tidak tahu menahu sudah sejauh mana diskusi soal cawapres di koalisinya karena semua komunikasi dilakukan oleh para ketua umum.
Saya siapa pun tokoh-tokoh yang tampil itu adalah putra-putri terbaik bangsa dan ada di kewenangannya di
Untuk penentuan langkah-langkah ke depan berkaitan dengan 3 minggu penentuan dari nominasi.
Tapi saya all out akan mendukung Pak Ganjar yang diputuskan oleh Rapimnas 5 dan Rapimnas 6.
Kegiatan-kegiatan ini terus kita dorong. Tadi kan saya bilang ada 3G.
Satunya adalah Ganjar, tapi harus juga gercep, geber, dan gas.